Raden Surawisesa.
Aku harus membantu.
Aku tidak bisa membiarkan.
Menghancurkannya.
Kakek.
Aku sudah berusaha sekuat tenaga untuk membobol penjara ini.
Dengan jurus Brajamusti.
Nampaknya aku harus cari cara lain.
Ya.
aku ada angka
Nah.
aku ada angka
Aku ingin buang air kecil.
Salah, pasti berbohong.
Kau hanya ingin kabur, bukan?
Tidak, penjaga. Aku serius.
Aku ingin buang air kecil.
Aku sudah tak tahan lagi.
Kalau kau mengira aku berbohong.
Aku akan buang air kecil.
Dari sini. Eh, tahan.
Kau ini pangeran atau bukan?
Tidak ada tata krama sama sekali.
Makanan ini enak sekali.
Siapa lagi yang berani melawan?
Cepat keluar. Hamba ingin melapor bahwa Raden
Surawisesa kabur dari penjara dan ngamuk di luar. Bagaimana bisa dia kabur dari penjara?
Sepertinya dia sedang setan.
Aku bisa saja mengalahkan dia sendiri.
Ada apa kau memanggilku, Mahesa?
Enak saja kau mau mengambil ayamku.
Tidak, tidak, tidak.
Laksanakan dulu tugasmu.
Baru aku akan berikan ayam ini.
Aku harus mengeluarkan ajian Brajamusti.
Jangan biarkan dia mengambil kujang kembar itu.
Kalian pikir kalian bisa menghadapiku?
Maju kalian semua.
Aku bosan menghadapi kalian satu persatu.
Kenapa kalian lari dari pertarungan itu?
Kami takut dimakan raksasa itu.
Kalian tidak usah takut.
Dia sama sekali tidak bodoh.
Dia hanya takut dengan perintahku.
Kalian tidak akan kenapa-napa.
Cepat serang Surawisesa.
Raden Surawisesa.
Aku harus membantu.
Aku tidak bisa membiarkan.
Hei, kakek tua yang berjenggot putih.
Kau tidak usah menjadi pahlawan kesiangan.
Kenapa Mahesa mendapatkan tongkatnya?

Syukur.
Alhamdulillah, saat ini.
jangan putus dari jadi
Apa Yunda? Apa masih ada luka dalam yang Yunda alami?
Yunda lapar. Tentu saja Yunda lapar. Dari kemarin Yunda belum mengisi perut.
Yunda dengan makanan, hanya dengan minum saja. Kirain teh suara perut Ki Aman aja yang kayak.
Gitu teh. Ada saja, Mama. Kalau begitu.
Sekarang aku cari makanan untuk Yunda.
Eh, Raden, Raden, sebentar, biar Paman Aman sama Paman Amin aja yang nyarinya. Raden mah.
Tunggu di sini aja. Alhamdulillah. Baiklah, kalau Paman Aman dan Paman Amin tidak keberatan.
Terima kasih banyak, Paman. Baik, Raden. Ayo. Berhati-hati, Paman.
Yunda, kenapa Yunda terlihat gundah?
Astagfirullahaladzim. Rai, Yunda masih saja memikirkan bagaimana keadaan ibunda saat ini.
Yunda jangan khawatir. Insya Allah, Bunda baik-baik saja. Amin. Amin ya rabbal alamin.